Mereka sangat kuat.
Aku harus mengerahkan seluruh kemampuanku.
Untuk mengalahkan mereka.
Raden, atas nama kerajaan besarku.
Kerajaan Besar Japura.
Mengucapkan turut berduka.
Atas kematian kuda kesayanganmu.
Yang mati bukanlah kudaku.
Melainkan kuda uak sendiri.
Tidak, tidak mungkin.
Aku pasti salah mendengarnya.
Tidak, Gusti Ratu.
Memang kuda amuk.
Marunggul yang mati.
Siapa yang memberikan makanan?
Gusti Amuk Marugul sendiri.
Mana adikku Rai, Rai?
Jangan jadikan gadis-gadis itu menjadi korban untuk kepentinganmu.
Santang, jangan.

Dan juga Raka Amuk Marugul.
Dan pakan itu sudah ada racunnya, bukan?
Apakah pakan kuda itu beracun?
Dan dari mana kau tahu?
Pakan kuda itu beracun.
Astaga, aku bicara apa?
Ibunda Kentring Manik.
Dari mana ibunda tahu?
Pakan itu beracun, Ibunda.
Jangan salah paham dulu.
Aku tidak tahu apa-apa sama sekali.
Tapi kalimatmu barusan menunjukkan.
Bahwa kau tahu sesuatu.
Jangan sembarangan bicara.
Aku tidak tahu apa-apa sama sekali.
Mereka sangat kuat.
Aku harus mengerahkan seluruh kemampuanku.
Untuk mengalahkan mereka.

Ah.
aku harus mengerahkan seluruh kemampuanku
Aku akan menang.

Kau.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
aku harus mengerahkan seluruh kemampuanku

aku harus mengerahkan seluruh kemampuanku

Maaf mengganggu Raden.
Prajurit Pajajaran telah berhasil menangkap Yudhakara.
Dimohon dengan segera kehadiran Raden Wangsungsang di halaman istana.
Mari kita lihat sekarang.
Urusan kita belum selesai.
Senjata makan tuan.
Sungguh jurus yang indah.
Aku baru pertama kali melihat jurus ini.
Tapi rasanya aku bisa menirunya.
Apa yang dia lakukan?
Dia seperti sedang mengulur waktu.
Kau pikir aku tidak bisa meniru jurusmu?
Perhatikan jurusku ini.
Mengertilah akan maksudku.
Dia mulai terpancing dengan apa yang aku lakukan.